Adinda, ini adalah istana kerajaan.
Adinda, sebentar ya.
Kursi yang cantik.
Akhirnya aku bisa menguasai istana ini.
Lancang dan berani sekali kamu duduk di singgasanaku.
Bawa dan seret dia keluar.
Ada apa ini?
Maafkan dia, Ayahanda.
Dia adalah calon pendampingku, Arimbi.
Dia adalah Putri Arimbi.
Putri? Putri apa? Dia itu bukan putri.
Dia itu hanya wanita gembel yang kamu pungut dari jalanan.
Dan sekarang juga ayah minta dengan hormat.
Usir dia keluar dari istana ini.
Karena dia telah membuat malu dan aib bagi istana.
Ayahanda, Putri Arimbi itu adalah istri saya.
Dan tidak ada seorang pun yang bisa memisahkan.
Saya nggak bisa melihat.
Kanda di mana? Tidak.
Saya tidak boleh mati di pulau ini. Saya harus
Tetap.
Hidup demi
Anak yang ada.
Dalam kandungan saya.
Ini. Saya tidak boleh.
Jangan.

Dinda kedinginan, Tante.
Kanda. Kanda.
Mulai lusa depan.
Kamu resmi menggantikan ayah sebagai raja.
Kamu pasti mengerti alasan kenapa ayah tiba-tiba mengambil kebijaksanaannya.
Ananda mengerti maksud Ayahanda. Tapi apakah tidak terlalu... Ayah.
Dan ibundamu akan pergi mengasingkan diri untuk melaksanakan pertapaan yang panjang. Ayah dan ibundamu akan kembali. Tapi setelah kamu
Berpisah dengan perempuan Sinti. Ayah, tapi itu tidak mungkin, Ayah. Lusa suami aku jadi raja. Berarti aku akan jadi permaisuri.
Sepertinya pulau ini tidak ada penghuninya.
Sampai-sampai saya tidak tahu saya sudah berapa lama berada di pulau ini.
Dinda di sini sendirian, Kanda.
Ah! Ah!
Ya ampun.
karena ini untuk nenek

Ah!
saya tidak pandai
Anak percaya.

Ibu akan memberikan nama kamu, Jagat Semesta.
Supaya kamu sama seperti ayah kamu, gagah.
Kanda, Kanda, saya sudah melahirkan anak kita, Kanda.
Saya bersumpah, saya akan mencintai Arimbi.
Dan saya akan setia sampai mati.
Pasti ibu senang.
Ibu, ibu. Ibu.
Jagat, kamu di mana, Nak?
Aku di sini, Bu.
Tadi aku dapat burung.
Kamu mendapatkan burung dari hasil panah kamu.
Nak, kamu ini benar-benar hebat.
Tapi kok burungnya masih hidup?
Tidak tahu, Bu. Tadi panahnya sudah kena.
Tapi dia masih hidup.
Nak, kamu itu mengingatkan ibu pada almarhum ayah kamu.
Walaupun ibu tidak bisa melihat bahwa wajah kamu itu sama seperti ayah kamu.
Ayah sudah meninggal.
Jadi jangan dibicarakan lagi.
Bu, aku mau ke pasar ikan dulu ya.
Mencari tambahan untuk makan malam nanti.
Ya sudah, hati-hati.
Nanti biar burungnya ibu bersihkan ya.
Mau mencuri lagi ya?
Biarpun saya kelaparan, saya miskin.
Tapi saya tidak akan mencuri, Pak.
Kamu ini kecil-kecil sudah pandai bicara.
Selamat datang, Paduka Raja.
Suatu kehormatan bagi kami.
Paduka mau berkunjung ke tempat ini.
Bagaimana hasil penjualan di pasar sini?
Aduh, Paduka, luar biasa Paduka.
Penjualan meningkat pesat, Paduka.
Raja, aku mau ikut ngejar.
jangan jangan jangan
Maling!

Siapa namamu, Nak?
Jagat semesta, Pak. Jagat, maafkan Bapak. Selama ini Bapak menganggap kamu sebagai pencuri. Ternyata Bapak keliru.
Justru kamu yang menangkap pencuri itu.
Sebagai ungkapan terima kasih Bapak.
Ambillah ikan ini.
Terima kasih, Pak Tua.